Malah jadi malu.
Sini biar aku bantu.
Mudah-mudahan Satria belum pergi.
Aku pengen ngajak dia makan siang.
Ya ampun, kamu nih sampai tahun depan juga nggak bakal bisa.
Ini. Kamu jangan pakai uang.
Pakai barang-barang Mama dan juga jangan pakai mobil Mama.
Akan bergantung sama mama. Gustaf, ayo. Mana, Non? Kan lu gue yang gaji.
Widi, keluar! Ini, keluar cepat!
Anak macan kejar-kejaran sama anak lutung.
Berani macam-macam dasar orang kampung.
Tahu aturan gak sih kalian?
Biarkan saya masuk dulu, Bu.
Hei, buka cepat.
Jangan banyak mulut, Bu.
Wah.
Eh.
Cari mati ya? Aduh.
Setan lo. Eh, kalian ya.
Kalian bertiga yang setan, kuntilanak, pocong.
Semua itu kalian.
Jangan macem-macem ya.
250 juta aja repot.
Jangan macem-macem sama saya ya.
Dan sisanya yang 200 juta lagi untuk amal.
Pergi. Macam-macam lagi.
Awas kalau balik.
Satria sayang.
Tulisin cek dong 20 juta buat mama.
Mama mau perawatan wajah.
biar aku bisa berjaya
Kenapa Mama nggak ambil aja dari uang 500 juta?
Yang Mama kasih ke anak buah rentenir itu.
Mama nggak ngerti maksud kamu.
Mama nggak usah bohong deh sama aku.
Mama pikir aku nggak ngeliat?
Pas Mama kasih cek itu.
Mama buat apa sih pinjam uang ke rentenir?
Jangan mentang-mentang aku pimpinan perusahaan ini.
Mama bisa menghambur-hamburkan uang begitu aja.
Ini bukan duit pribadi aku, Ma.
Ini duit perusahaan.
Kamu gak usah ngatur-ngatur mama.
Kamu bisa sukses seperti sekarang.
Karena usaha siapa?
Kamu gak ada sama sekali penghargaannya sama Mama.
Uang segitu aja diributin.
Ma, Mama dengerin aku dulu deh.
Mama jangan salah paham dulu dong.
Bukannya aku tidak menghargai Mama.
Tapi kalau Mama menghamburkan uang untuk kepentingan yang tidak baik,
Lagian kalau uang itu dipakai terus-menerus.
Tanpa ada pengembaliannya, Ma.
Ya udah, aku pergi dulu.
Aku ada meeting.
Dikasih warisan aja udah dibatasin kayak gini.
Gimana kalau nggak dapat warisan sama sekali?
Untung aku segera bertindak.
Mana orang yang katanya bisa meniru tanda tangan?
Ini orangnya, Bu.
Dia adalah orang percetakan.
Menurut tantangan, dia jagoannya.
Saya mau surat itu dirubah.
Nama orang yang diwarisi diganti menjadi Satria.
Dan jangan lupa.
Orang yang menjadi pewaris.
Harus sama persis tanda tangannya, ya.
Ini uang yang saya janjikan.
Terima kasih, Bu.
Kalau gitu kami permisi dulu ya.
Ini surat wasiat yang palsu.
Bapak letakkan surat ini.
Di tempat yang persis sama.
Di mana tadi Bapak ambil surat yang asli.
Jangan salah tempat, Pak.
Ini upah buat Bapak.
Terima kasih, Bu ya.
Tidak akan ada satupun orang.
Kalau surat wasiatnya.
Di sini.
Betul juga ya.
Kalau aku terlalu menghambur-hamburkan uang.
Nanti orang malah curiga.
Dan mereka coba-coba untuk menyelidiki.
Surat wasiatnya Mama.
Tapi harusnya yang tahu.
Surat wasiat itu.
Yang asli dan tidak.
Cuma aku yang tahu.
Pertukaran surat wasiat itu.
Ini aku bikinin teh buat kamu.
Biar kamu gak kecapean.
Makasih ya.
Bapak tadi siang.
Pergi dengan Ibu Lila nggak ya?
Kebetulan ada surat kontrak.
Yang harus ditandatangani.
Sama Bu Lila.
Dari tadi siang.
Ibu Lila pergi dan belum kembali, Pak.
Padahal surat kontrak ini.
Mau diambil besok pagi, Pak.
Terima kasih ya. Permisi. Ya.
Biar aku aja yang anterin ya.
Ke rumahnya Mbak Lila.
Udah lah, nggak usah.
Nunggu dia datang aja.
Kan sekalian lewat.
Udah gak apa-apa sini.
Beneran aku mah udah gak apa-apa.
Pergi dulu ya.
Mau ngapain kamu ke sini?
Saya mau ketemu dengan Mbak Lila, Tante.
Jangan cari dia di sini.
Dia udah pergi dari sini.
jangan cari dia disini
Jangan kamu coba-coba ke sini lagi.
Saya udah nggak nganggap dia anak saya lagi.
Gak dianggap sebagai anak. Ya Allah.
Gustaf udah bikinin sarapan.
Pertama ada salad.
Kedua ada telur.
Nonila makan salad dulu ya.
Gue cuma mau makan salad.
Saya perhatiin kan dari kemarin Nonila nggak makan.
Nanti kandungannya kurang gizi loh.
Nanti anaknya keluarnya hitam.
Jadi terserah dong gue mau makan apa.
Lagian untung gue mau makan.
Daripada gue nggak mau makan sama sekali. Nonila kenapa, Non? Duh,
Pergi, pergi, pergi aja deh, pergi.
Tapi kan kalau di dokter nanti diobatin.
Udah, pokoknya nggak mau.
Udah dong, gue ngeliat muka lo tambah sakit nih perut gue.
Aduh, sakit.
Satria, kamu di mana, Sat? Aku nih kesepian.
Aku pengen banget ketemu sama kamu.
Walaupun kamu nggak tahu kalau bayi dalam kandungan aku adalah anak kamu.
Tapi paling nggak aku bisa punya teman saat.
Aku gak mau sendirian terus kayak gini.
Dulu deh.
Kamu dari tadi masukinnya kertasnya dari bawah.
Iya, dari bawah.
Ya ampun, Maya.
Kalau kamu masuk ke kertasnya dari bawah ya nggak bisa dong.
Ini caranya masukin kertasnya dari atas, Maya.
Oh, malah jadi malu.
Sini biar aku bantu.
Mudah-mudahan Satria belum pergi.
Aku pengen ngajak dia makan siang.
Ya ampun, kamu nih sampai tahun depan juga nggak bakal bisa.
Satria, kok Maya jadi malu.
eh beneran tolong kamu masukin
Udah, Mas Satria, ih ngatain Maya, Maya kan nggak tahu.
Ya makanya masukin kertasnya dari atas.
Sampai lebaran jenggot juga.
Udah Mas, jangan dicengin Mayanya. Diajarin sekarang.